Anak Firman Sahpitra yang nomor 1, perempuan.
Dia sudah menikah.
Menantunya kecanduan judi.
Sampai nggak ngurus anak istrinya.
Firman Sapitra marah.
Dia sumpah leher menantunya mau dibikin patah.
Kalau anak Firman Sahpitra itu anak saya.
Saya akan sama marahnya.
Atau mungkin lebih.
Yang saya suka dari kamu, penampilan kamu yang berkesenian.
Ah, Bos Jamal mah bisa aja.
Gambarnya pakai spidol merek apa?
Saya lupa lagi mereknya apa.
Spidol warna yang suka dipakai anak SD.
Iya, kalau habis mandi.
Tapi terus saya timpa lagi.
Terima kasih, Bos.
Kurang tahu, Bos.
jangan lupa ya
bisa nyalakan kumpulan yang sudah digunakan
Kemarin saya ketemu Ubed.
bisa berbunyi ya
Dia tahu kita masih menekuni profesi kita.
Saya bilang sekarang kerja kantor.
Saya kemarin ketemu Ubed.
Dia yang bikin gagal praktek kerja lapangan.
Copet-copet yang masih training.
Waktu saya baru naik angkot sebagai supervisor.
Copet-copet yang masih training.
Di dalam angkot sudah ada Ubed.
Kapan keluar dari penjara?
Bos Jamal ada keperluan sama Kang Gobang?
Saya cuma kangen mencium bau terminal.
Yang dulu menjadi bagian wilayah saya.
Terlalu kaku.
Coba kasih senyum sedikit.
Sebentar, kita perlu bicara empat mata.
Ubed sama Dewi nggak perlu tahu kita masih di profesi ini.
Mereka nggak setia pada profesi.
Gimana perkembangan copet-copet baru? Belum terlalu mekar.
Saya tahu pendapatan kamu kurang lebih berapa.
Bukan bermaksud meremehkan.
Cuma mau ngasih penawaran.
Kalau cari tambahan buat jajan, cari saya.
Dia nawarin kerjaan.
Belum tahu kok sudah bilang gak mau.
Udah, gak usah dibahas.
Teknik-teknik klasik kita sudah nggak efektif dan efisien.
Kita harus lebih kreatif.
Sudah lama ada di otak saya.
Kak.
Kalau dari sini.
kota jawa tenggara
Kota naik.
kota jawa tenggara
Ya? Saya juga.
kota jawa tenggara
Bareng aja.

saya juga mau ke sana
Mau ke balai kotanya atau mau ke mana?
Ke Taman Balai Kota, ketemu teman.
Saya juga mau ke Taman Balai Kota, ketemu teman.
Kita kan udah ngobrol.
Tapi belum kenalan.
Kamu sudah di sana?
Oke, saya ke sana.
Temen saya ternyata nggak jadi ke sini dulu.
Sekarang saya mau nyusul dia.
Kita kan udah kenalan.
Boleh minta nomor HP kamu nggak?
Kamu masih suka barang Saeb?
Kamu sebenarnya sudah kerja kantor?
Atau masih nyopet?
Saya nanya, kenapa nggak dijawab?
Biar hati senang.
Pikiran pun tenang.
Galau jadi hilang.
Maksudnya sambil apa?
Mau tahu aja.
Besok ke pasar gak?
Kalau ke pasar, kasih tahu aku ya.
Kenapa sih judes?
Bawaan dari lahir.
Yaudah, ke pasar atau enggak?
Besok aku tunggu di pasar ya.
Mau tahu aja.
Nanti bolak-baliknya saya kasih tahu.
Saya kan bukan keluarga.
Saya jalan dulu.
Tapi kalau lihat yang Yudi.
Apa urusan kamu?
Saya benci judi.
Jangan ikut campur urusan orang.
Kamu cari, kamu kejar.
Gara gara judi anak istrinya nggak diurus.
Ini HP-nya bunyi.
Akang kok lagi sakit diem di luar?
Nih, udah.
Masuk. Iya. Iya, kok masih duduk aja? Bentar atuh. Iya, Kang.
Ada apa tadi telepon saya? Tadi Kang Jamal ke sini, nawarin kerjaan sama si Cecep, tapi.
Cecepnya nggak mau. Terus? Ya belum ada terusannya sih, Kang. Ya udah. Ya.
Saya di rumah, Kang. Nggak ke terminal, lagi sakit. Kamu minta ditengok, dibawain jeruk. Nggak, Kang.
Mau nyampein laporan.
Bohim, tadi Kang Jamal ke terminal. Ada urusan apa? Dia nawarin kerjaan sama Cecep, tapi Cecep nggak mau.
Waspada. Iya, Kang.
Kamu pulang aja, menantu kamu biar saya yang urus.
Saya ngomong kok kamu nggak denger. Pulang.
Ada apa? Menantu Pipit gila judi. Anak istri nggak diurus.
Pipit marah. Dia bersumpah leher menantunya mau dibikin patah. Kalau ini sampai kejadian.
Pipit bisa jadi masalah. Jadi gimana supaya jangan sampai kejadian?
Nggak tahu. Pipit di depan saya bisa nurut. Tapi dia bisa bergerak di belakang saya.
Apa kita perlu lapor Kang Mus?
Pipit keluarga kita. Kita harus ngejaga supaya dia nggak salah bertindak.
Malu. Kamu di mana sih? Aku nunggu kamu dari tadi. Mulai dari sabar, bosen sampai malu. Saya di rumah. Saya sama
Murad mau ketemu Akang. Penting? Iya, Kang. Oke. Di tempat biasa, 1 jam dari sekarang.
Masa cuma minta bakso aja gak kamu kasih?
Apanan Akang tahu sendiri si Mate kalau udah ngabaso teh sambalnya nggak kira-kira.
Terus udahannya pasti sakit perut.
Emak pengen bakso.
Emak gak usah sedih.
Gimana sih? Katanya janji di Taman Balai Kota.
Tapi kamu malah langsung.
Tadi pas aku mau berangkat, kakak aku juga mau berangkat.
Pakai motor, kebetulan lewat sini.
Jadinya aku ikut dia.
Kenapa nggak nelfon?
Nunggu kamu nelpon.
Kenapa bukan kamu yang telepon?
Gak ada pulsa.
Kenapa kamu balik lagi ke Bandung?
Rumah aku kan di sini, keluarga aku di sini.
Terus nanti ke Jakarta lagi?
Gue gak betah di Jakarta.
Udah setengah tahun lebih, baru bilang gak betah.
Tadinya aku tahan-tahan.
Mungkin karena udah kelamaan aku di sini.
Dari lahir sampai umur segini.
Tapi lama-lama nggak tahan juga.
Gak ada yang bisa bikin kamu betah.
Teman-teman baru kamu di Jakarta? Semuanya baik-baik.
Kenapa? Nggak penting.
Jangan sebut nama panggilannya.
Saya nggak suka.
Sebut nama lengkapnya.
Anak Firman Sahpitra yang nomor satu.
Dia sudah menikah.
Menantunya kecanduan judi.
Firman Sapitra marah.
Dia sumpah leher menantunya mau dibikin patah.
Kalau anak.
Firman Sahpitra itu anak saya.
Saya akan sama marahnya.
Atau mungkin lebih.
Suruh Firman Sahpitra ketemu saya.
Terus kamu cari menantunya.
Kamu bawa ke saya harus dalam keadaan utuh.
Jangan ada lecet.
Bawa ke saya dalam keadaan dibungkus plastik.
Kemudian dimasukkan ke dalam dus.

Jangan lebih dari 3 jam.
Nonton pertandingan Persib.
Jangan buang waktu.
Saya ada perintah dari Kang Mus.
Ngejar kucing dapur yang kabur.
Butuh tambahan orang.
Nanti saya suruh si Joni sama si Iwan.
Halo, ini Dik Dik.
Ya, ada apa?
Saya ada perintah dari Kang Mus.
Ngejar kucing dapur yang kabur.
Butuh tambahan orang.
Saya kontak Boim sama Cecep.
Udah ketemu sama temennya?
Cowok atau cewek sih?
Mau tahu aja.
Kalau iya, kenapa?
Kalau iya, kenapa?
Tahu aja.
Kamu di rumah?
Bapak betah ya kalau udah.

seorang datang dari bumpan kesayangan
Ada yang datang tuh.
Kopi buat Kang Mus.
Kok pintunya dikunci?
Nggak ada orang.
Ceu Edo lagi nyetrika di belakang.
Pergi sama Nini.
Apanan Esi udah bilang, Ma.
Sambalnya jangan banyak-banyak.
Sudah hampir setahun.
Baru setengah tahun.
Lebih sedikit, Kang.
Bisa pegang kendali.
Semua sudah tertata rapi sebelum Akang tinggal.
Saya cuma meneruskan aja.
Sudah hampir setahun.
Pohon ini belum tambah besar.
Sengaja Akang bikin kerdil.
Dan tidak tambah besar.
Sejak Ece nggak ada.
Sejak Kinanti pergi ke Jakarta.
Akang merasa cuma laki-laki yang tambah tua dan sendiri.
Waktu berjalan lambat.
sintau hasil barbien
Sidang, sidang, sidang, Pak, sidang. Sidang.
Sekarang kita sudah tahu ke mana harus mencari dan nangkep menantu Pipit.
Ingat, Kang Mus minta jangan sampai lecet.
Dia tadi pergi, nggak tahu ke mana.
Di terminal nggak ada.
Udah kamu telpon?
Selamat siang, Bos.
Kita bergerak sekarang.
Buat modal sewa kios di pinggir dalam terminal.
Mau jual oleh-oleh khas Jawa Barat.
Dodol, wajit, ranginang, opak.
Muslihat gak bantu kasih pinjam.
Uang buat modal.
Saya cuma disuruh nabung.
Uang muslihat banyak.
Sementara kamu harus susah payah nabung cuma buat bisa bikin kios oleh-oleh khas Jawa Barat.
Dodol, wajit, ranginang, opak.
Gak usah disebutin lagi.
Saya sudah tahu.
Mau saya bantu supaya uang tabungan kamu bisa penuh?
Apa kabar, Teh?
Tadi Akang ke rumah ketemu Papih Teteh.
Kemarin Sabtu Minggu, Kinanti pulang sama Teh Kinasih, Teh Kirani.
Papi Teteh sepertinya kesepian. Kenapa Teteh nggak kerja di Bandung aja?
Nanti Kinanti pikirin ya, Kang.
Iya, gitu aja ya, Teh.
Saya terima tawarannya, Bos.
Gobang, teman-teman yang lain, terutama Kang Mus.
Jangan sampai tahu.
Mereka nggak perlu tahu.
Kita bisa cari uang sendiri, tetapi kita harus tetap mengambil alih semua mesin uang muslihat.
kenapa tidak bisa
sehingga jugaopersnya adalah tersinggung libub nilai besar
kang mus j founder pelajaran planned
papa ya loh ini jangan buru buru
Buru-buru. Malu, Bebeb. Malu kenapa? Masa gandengan? Mobil truk aja gandengan, masa kita
Enggak. Malu dilihat sama orang. Bapak malu gandengan sama Bebeb? Bebeb. Bebeb.
Bebep, Bebep jangan marah dong.
Gak usah ikut masuk.
Bebeb, bebeb, bebeb.
Iya, Kang. Sidang udah beres? Beres, Kang. Saya tunggu di markas besar. Ada apa, Kang?
Langsung aja berangkat, nggak usah nanya. Iya, Kang.
Mau pergi. Dipanggil sama Kang Mus.
Mana menantu Firman Sahpitra?
Komandan. Sesuai perintah komandan, saya.
Bungkus pakai plastik, masuk kardus biar.
Stop! Masuk ke barisan.
Kemarahan kamu saya ambil alih. Siap, Komandan.
Meminta anak perempuan Firman Sahpitra buat jadi istri kamu.
Kamu lelaki hebat. Lelaki pemberani.
Tapi waktu kamu melepas tanggung jawab, tidak mengurus istri kamu.
Tidak mengurus anak kamu dari dia.
Kamu tidak lebih dari kotoran kuku.
Tindakan kamu melepas tanggung jawab membuat Firman Sahpitra marah.
Kamu juga membuat saya marah.
Semua. Juga keluarga Firman Sahpitra.
Kamu juga membuat mereka marah.
Kalau mereka marah.
Mereka mendadak gemar olahraga.
Mau diajak pingpong?
Satu lawan satu.
Atau sepak bola?
Mau pilih yang mana?
Terus urus mereka.
Acaranya udah selesai.
Padahal tadi urusan istri saya udah cepet.
Nggak pakai sidang, diurus calo.
Kenapa gak ikut proses yang seharusnya?